Di dunia bawah air, hiduplah ratu bangsa Mer, Isabella.
Dan Isabella adalah ratu kerajaannya, Mermaina.
Suatu ketika ratu yang bijaksana itu sekarang sedang sakit dan terbaring di tempat tidurnya.
Ratu Cantik tersenyum lemah pada kerajaannya yang semakin khawatir dengan kesehatannya yang menurun.
Dunia bawah air tidak terlalu berbeda.
Mereka juga memiliki kerajaan, ratu.
Sebuah konsep yang asing untuk Sesi.
Oh, demi laut, Stacy.
Apakah matahari sudah terbit?
Matahari sudah berada di tengah-tengah langit sekarang.
Lautan pun sudah memanas.
Itu memang sudah menjadi.
Tugasnya matahari.
Kenapa kita jadi budaknya?
Sesi adalah anak satu-satunya dari orang tuanya.
Dan orang tuanya sering mengkhawatirkan dia.
Sesi, kami akan mengunjungi ratu.
Jangan keluar rumah.
Kekhawatiran ibunya memang benar.
Sesi sering memanggil teman-temannya.
Dan mengadakan pesta.
Atau pergi keluar untuk menakut-nakuti manusia.
Atau melihat kapal-kapal besar lewat.
Segala sesuatu yang tidak disukai di dunia mereka.
Hai, aku tidak siap.
Ah, terserah. Aku bosan.
Apakah kalian sudah mengunjungi ratu?
Mereka bilang dia semakin sakit dari waktu ke waktu.
Ya, itu benar.
Sejujurnya, aku takut dengan usia tua.
Dia menua begitu cepat.
Dia menua begitu cepat.
Sepertinya tidak wajar.
Dan ada yang salah.
Aku merasa tidak enak untuk mereka.
Mereka telah mengalami begitu banyak kesedihan.
Apa kalian belum pernah mendengar cerita tentang ratu?
Ratu Isabella dulunya.
Adalah anak yang istimewa.
Dahulu kala, putri duyung yang cantik jatuh cinta pada manusia.
Mereka saling mencintai di luar batas alam.
Dan memimpikan masa depan bersama.
Aku tahu aku bosan.
Tapi kau hanya mengarang cerita, Bel.
Oh, tapi itu benar.
Soalnya putri duyung yang cantik itu.
Ternyata tak lain adalah putri Raja Krudo kita yang perkasa.
Maksudmu Ibu Ratu Isabella?
Raja Krudo memang memperingatkannya.
Tentang masalah yang bisa.
Ayah dapat berkorban untuk putri tercintaku.
Tapi apakah manusia akan menerima ikatan ini?
Raja Krudo benar.
Ketika manusia mengetahui tentang Ibu Isabella.
Mereka membuang ayah Isabella.
Dan dia tidak pernah terlihat lagi.
Itu cerita yang mengerikan.
Mengapa kau memberitahu kami?
Kalian perlu tahu.
Sejarah kerajaan kita.
Ketidaktahuan adalah kebahagiaan.
Itu pernyataan yang tidak lengkap dari puisi.
Dan kau tahu itu.
Tidak ada yang peduli dengan puisimu itu.
Aku lebih tertarik dengan cerita Ratu Isabella.
Yang jelas tidak ada yang tahu secara mendalam.
Itu tidak benar.
Kisah Ratu Isabella adalah kisah yang unik.
Dan hampir seluruh lautan tahu tentang hal itu.
Tapi satu putri duyung telah hidup bersama cerita.
Dengan Ratu Isabella dan ibunya.
Itu adalah putri duyung tua Squatch.
Minumlah hanya satu teguk.
Aku khawatir kita harus memanggilnya sekarang.
Satu-satunya dokter yang bisa aku percaya.
kau menderita penyakit mistik yang aneh
Oh, aku tahu.
Kau menderita penyakit mistik yang aneh.
kau menderita penyakit mistik yang aneh
Apa? Sakit tenggorokan maksudmu?
Itu bukan penyakit mistik.
Dan siapa dokternya di sini?
Oh ya ampun.
Kita harus pergi sekarang juga.
Dr. Wu adalah satu-satunya manusia.
Yang tahu tentang kisah orang tua Isabella.
Dan yang memuja Isabella.
Suatu ketika di bawah air.
Dokter itu berenang lebih dalam.
Dan setelah beberapa jam berenang yang melelahkan.
Dia tiba di Mermaina.
Oh, terima kasih, laut.
Kau di sini.
Aku berjanji pada ibunya bahwa aku akan menjaga putrinya.
Seperti aku menjaganya.
Katakan padaku, aku tidak mengingkari kata-kataku.
Oh, tentu saja.
Silahkan lewat sini.
Saat Dr. Wu memasuki kamar Isabella,
Putri Duyung Squatch memperhatikan saat Dr. Wu memintanya.
Untuk mengikutinya ke darat sehingga dia bisa berbicara dengannya.
Aku khawatir itu terjadi.
Squatch, kutukan itu dalam kekuatan penuh.
Kakek tiri Isabella yang merupakan ayah tiri ayahnya adalah orang jahat.
Dia sadar bahwa ayah Isabella pasti akan pergi mencari Isabella.
Dia mengunci anak tirinya sendiri di penjara bawah tanah.
Dan mengikat cucu tirinya dengan kutukan.
Saat Isabella mencoba keluar dari air.
Ah, Dr. Wu.
Beritahu aku kalau kau punya solusi.
Kau akan terkejut, tapi akan kuberitahu.
Aku baru-baru ini mendengar pengetahuan tentang mawar ajaib.
Mereka mengatakan itu di puncak gunung dan punya keajaiban untuk menyembuhkan kutukan apa pun yang ada.
Di puncak gunung, katamu?
Kami orang Mer tidak bisa sampai di sana.
Oh, tapi itulah keuntungannya.
Soalnya ada kendala kecil khusus yang hanya bisa diatasi oleh orang Mersquatch.
Kau harus mengirim seseorang ke sana segera.
Squatch merasa sangat bingung.
Dia harus meminta orang-orang Mermania untuk membawakan mawar ajaib untuk Ratu Isabella.
Tapi tanpa memberitahu mereka tentang kutukan itu.
Akan ada kekacauan total di Mermenia jika semua mengetahui bahwa ratunya dikutuk.
Aku tahu apa yang harus aku lakukan.
Ada pengumuman penting yang harus aku sampaikan.
Mengamati situasi menyedihkan di Mermenia.
Telah kuputuskan untuk hal ini.
Aku mengumumkan kontes untuk membawa mawar ajaib yang ada di dunia manusia di sebuah puncak gunung.
Siapa pun yang membawa kembali bunga itu, dia akan diberikan permata termahal dari peti kerajaan.
Selamat mencari semuanya.
Siapa yang akan membawa kembali?
Apakah mawar ini benar-benar ada?
Dan mengapa hanya Putri Duyung yang bisa melewatinya?
Mari kita selami bagian selanjutnya dan mencari tahu.